Bahan-bahannya tinggal cukup buat satu piring. Terserah lu aja dah, yang penting dibikinin.
Nggih. Pur! Yang hijau! Kalau kata gua mah, kalau lo emang punya duit, lo kasih aja bini lo. Kalau saya kasih.

Jak, bubur.
Gue mau makan ketoprak, sipur mau traktir.
Enak aja lu, Jak. Lu jangan muter balikin janji. Kan lu yang mau bayarin gue. Ya.
Udah, Ndro, ketoprak 2. Kalau gua cabenya 4, kalau buat Pur semua yang ada cabe lu.
Rod, lu tahu kagak? Gua udah bisa pastiin.
Kalau ntar gue udah pergi haji, berarti si Mai udah jadi muhrim gua.
Lo, Ji, mau ke mana?
Kalau gue di sini terus dengerin omongan si Naim, bisa sakit kuping gua.
Erot, kalau lu ngiri, lu bakal cari penggantinya si Ineke.
Kayak gua balik lagi ke pujaan hati gua si Mae.
Gue pulang aja.
Elo, Ji, sabar atuh, jangan emosi.
Yaudah, gue juga balik aja dah.
Nggak boleh ikut ikutan.
Erot, gue bukan ikut-ikutan.
Tapi hati gua kagak di sini. Hati gua sama si
Renyem aja.
Lu jadi orang.
Ya udah, jangan diterusin. Kita pulang aja.
Bang Ojak, makan apaan?
Makan ketoprak, kalian mau?
Enggak ah, Alia mau beli bubur aja.
Bang, beli bubur.
Kalau udah dibikinin bubur, Alia kagak ganti beli yang lain kan?
Kalau lo nganggap gua teman, lo dukung gua, Rod.
Gue bukan kagak dukung lu, Im. Lu ngedemenin si Mae.
Gue cuman pusing kepala gue ngedengerin lu cerita itu aja.
Rod, cerita gua memang itu-itu aja.
Berarti gue mesti cepet dapetin si Mae.
Biar bisa nemenin gua mancing.
Ngapain sih main mancing? Bikin ribut aja.
Euleuh euleuh Haji Babe, kenapa ini terus-terusan berantem?
Atuh. Kan kita juga nggak tahu emas suka mancing apa enggak.
Terserah lu aja dah. Gua mau pulang.
Mau makan gado-gado mantu gua.
Kayaknya enak ya makan gado-gado ya, Be.
Erot, lu ngapa sih? Hah?
Kenapa lu ngajak si Odi doang? Gua kan ada di sini.
Makasih, Bang Ojak.
Alia kan masih makan.
Tinggal sedikit Alia.
Bungkusin aja, Bang.
Tunggu bentar ya.
Ulu ulu Odih pasti akan menunggu dengan setia.
Iya, tapi satu piring aja ya, Be.
Kok sepiring?
Pan tadi gua bilang tiga.
Bahan-bahannya tinggal cukup buat satu piring.
Terserah lu aja dah, yang penting dibikinin.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Gua balik dah. Udah sepi.
Gue juga pulang ah.
Ya elah, besok juga gue balik lagi.
Eh, Dro, gua saranin ya.
Diamin bini lo.
Pokoknya lu kagak usah lama-lama diamin bini lo.
Lebih dari orang-orang. Betul itu, Ndro.
Cendol manis dingin.
Ya udah deh, abang susulin.
Eh Jack, mau ke mana lagi lu?
jadi tiga suap lo
Nah, giliran gua.
Gue belum.
Kasian deh lo.
Gue mau pulang dah.
Ji, pancingan, Ji.
Saya juga mau pulang ya.
Gue bawain air pada pulang.
Bawa panci ke dalam.
Ke rumah mertua saya.
tukang gas udah dateng
lagi meriksa di dapur

Gasnya udah bener, Mak?
Untung tadi saya goreng di rumah.
Jadi bikin kuenya nggak keganggu.
Gak ada yang nyuruh juga.
Kalau tadi kagak digoreng di rumah si Yanti.
Bisa marah tuh yang mesen kalau datang ke sini mau ngambil kue.
Tapi kuenya belum jadi.
Nih, Pak.
Biasa aja apa.
Assalamualaikum.
Tabung punya emak bukan karena isinya yang setengah.
Tapi selangnya bocor.
Halus. Kok bisa? Iya, Mak, selangnya ada yang retak. Jadi bocor, bahaya kalau tadi dipakai masak. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Jadi bukan gasnya mah yang diganti, tapi beli baru. Oh, seperti itu. Ah, sebentar. Yaudah nih.
Makasih ya. Makasih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, kalau urusan gas udah
Kelar, ojak narik lagi ya. Eh, ntar dulu. Anterin tuh kue. Sekalian beli selang buat gas.